Kubuka jendela malam.
Terbentang malam dihiasi Chandra Kartika.
Bulan Waisa sekarat.
10 kali kujelang rumahmu.
Dia mungkin berpikir.
Kata-kata manisnya akan membuatku menyukainya.
Tapi aku tahu.
Kata-kata serupa itu sudah ia ucapkan pada banyak gadis lain.
Tapi tentu saja aku tidak boleh bersikap ketus padanya.
Anak kurang ajar.
Dari mana kau pelajari jurus itu?
Jangan beritahukan kepada siapa pun.
Apa yang aku akan ajarkan kepadamu?
Aku tidak boleh mengatakan yang sebenarnya.
kakak dwi pangga
kakak dwi pangga
ah kita tak bisa tahu
Romo sendirilah yang mengajarku jurus ini.
Aku tidak pernah mengajarimu.
Rangkaian jurus penutupnya.
Aku sudah mengatakan sebenarnya, Romo.
Jadi kau tidak mau mengaku?
Kau melukaiku.
Aku tidak sengaja, Romo.
Kamu pasti sengaja.
Gadis seperti ini.
Yang menggugah rasa penasaranku.
Mengapa ia seperti tak peduli?
Sementara gadis-gadis lain ingin sekali kuperhatikan.
Gadis yang benar-benar menarik.
Aku tidak sengaja, Romo. Hei.
Pergi kamu dari sini.
Aku tidak mau melihat mukamu lagi.
Anak durhaka pergi.
Ampuni aku, Romo.
Kamu bukan anakku. Pergi. Romo, maafkan aku, Romo. Ampuni aku, Romo. Romo.
Ger, pergilah, Nak. Pergilah untuk sementara waktu, Nak. Agar Romomu bisa menenangkan diri, Nak.
Iya. Kakang Dwi Pangga? Kubuka jendela malam, terbentang malam dihiasi Chandra Kartika. Bulan Waisa.
Sekarat. 10 kali kujelang rumahmu. Dia mungkin berpikir kata-kata manisnya akan membuatku.
Menyukainya. Tapi aku tahu.

Ucapkan pada banyak gadis lain. Tapi tentu saja aku tidak boleh bersikap ketus padanya.
Kakang Dwi Pangga, bagaimana kabar Kakang Kamandanu? Kenapa aku tidak melihatnya berlatih di padang
Rumput ini seperti biasanya. Tampaknya ada hubungan khusus antara Kamandanu dan Narirati. Aku tidak
Bisa membiarkan ini. Aku harus merebut Nari Ratih darinya. Alangkah beruntungnya Kamandanu.
Memiliki gadis secantik dirimu, Nari.
Meskipun aku tidak yakin apakah dia pantas untuk mendapatkan gadis sebaik dirimu. Apa maksud Kakang?
Adikku Kamandanu itu bukan pemuda yang baik. Masa depannya suram, tidak punya tanggung jawab.
Dia sering membuat onar di kampung. Kakang Kamandanu adalah orang yang baik. Dia berbuat onar.
Karena dia ingin membela orang yang lemah.
Dia melakukan itu karena keadilan mengusik hatinya.
Dan itu menandakan sifat kesatria dan ketulusan hatinya, Kakang.
Tapi aku harus berpura-pura berada di pihaknya.
Aku harus bersikap sebagai seorang kakak yang bijaksana.
Aku harus memanfaatkan kesempatan ini untuk mendekati Narirati.
Aku senang sekali kalau ternyata adikku Kamandanu seperti yang kau utarakan.
Tapi aku tahu adikku, dia orang seperti apa.
Dan ada satu hal lagi yang perlu kau ketahui tentangnya.
Dia sudah memiliki pujaan hati.
Dia siapa?
Dia datang untuk menolongku.
Dan ini bukan pertama kalinya.
Ini sudah ketiga kalinya dia datang untuk menolongku.
Apa aku kenal dia?
Siapa dia, Pak Lastri?
Aku janji aku pasti akan memberitahumu, tapi tidak sekarang.
Karena kalau sekarang aku memberitahumu, yang ada kamu malah suka sama dia.
Aku harus terus memainkan cerita ini.
Dan meyakinkan Nari Ratih bahwa Kamandanu bukanlah laki-laki yang baik untuknya.
Barangkali saja dia hanya berteman.
Nari Rati, sayang sekali gadis selugu dirimu mudah sekali.
nanti aku akan mencari kamu
sudah sekali dikelabui kamandano
Dan aku bisa membedakan mana pertemanan, mana perlakuan kepada seorang kekasih.
Kamandanu memang baik padamu.
Tapi ia hanya menganggapmu teman.
Kakang Kamandanu hanya menganggapku teman.
Kenapa ayah lebih mementingkan citra pribadi dibanding memihak kepada rakyat?

Bisa membawa makanan buat kita ya, Nak ya. Kasihan banget kamu, Nak. Kasihan banget kamu.
Aku tidak tahan melihat keadaan penduduk seperti ini.
Tapi apa yang harus aku lakukan?
Aku harus melakukan ini.
aku harus melakukan ini